Ya, tepat di Hari Hak Asasi Hewan Sedunia, sekarang di studio sudah hadir Davina Veronica Haryadi, artis sekaligus aktivis perlindungan hewan.
Nah, Davin ini menjadi salah satu pendiri tempat penampungan dan juga organisasi kesejahteraan hewan bernama Yayasan Garda Satwa Indonesia.
Betul, jadi untuk informasi saja begitu ya, Devina dan teman-teman ini berusaha untuk menolong anjing dan juga kucing yang kemudian terlantar.
Kita akan lebih banyak bahas begitu ya.
Ada singkatan?
Ini pasti berdasarkan cara menemukan atau tempat ditemukannya.
Di rescue ditemukan di kolong mobil.
Kami soalnya udah banyak banget anjing rescuean, jadi kadang-kadang suka.
masih namanya sudah susah ya
Kadang-kadang nama-nama kota di dunia atau nama-nama buah, nama-nama, tapi lama udah habis, apa lagi ya?
Nanti kalau misalnya ketemunya pas lagi pilpres, kasih namanya pilpres lagi.
Nggak mau ada yang berhubungan sama politik.
Aduh, jangan deh.
Ini kan Komo salah satu anjing yang kemudian diselamatkan sama Garda Satwa Indonesia ya.
Ada berapa totalnya?
Sejak kami berdiri dari tahun 2014, kami telah menyelamatkan sekitar 250 lebih anjing ya, anjing dan kucing.
Lalu yang sudah teradopsi sampai sekarang sih 150-an.
And then yang masih ada di shelter kami, anjing ada 40, kucing juga kebetulan sama di angka yang sama sekitar 40.
Dia ada grogi mungkin ada di TV ya.
Ini kan kalau misalnya ngomongin soal Garda Satwa Indonesia kan memang berusaha untuk menyelamatkan anjing dan juga kucing.
Nah, kita tuh melihatnya hewan-hewan yang mana sih, sisi-sisi yang mana yang mereka harus diselamatkan.
Kalau misalnya kita sambung ke soal hak asasi hewan peliharaan.
Hak asasi hewan peliharaan.
Punya hak ya.
Tapi mungkin nggak banyak semua orang tahu. Mungkin sebagian dari masyarakat masih memandang bahwa ah hanya binatang, ah hanya anjing, ah hanya kucing gitu.
Tapi ternyata mereka juga punya hak hidup gitu loh.
Jadi mereka bebas dari rasa lapar dan haus, bebas dari rasa takut dan tertekan.
Mereka bebas dari rasa.
sakit atau terlukai.
Mereka bebas dari rasa tidak nyaman ya.
Mereka harus bisa untuk mengekspresikan perilaku alaminya.
Itu ada lima.
Itu memang kesepakatan begitu ya di antara para pemelihara hewan begitu kita sebutnya atau apa ya?
Itu Five Freedom of Animals itu berasal dari apa namanya, dunia ya, global gitu.
Maksudnya kita semua.
emang sudah punya kesepakatan begitu ya
iya sudah punya kesepakatan gitu
Karena banyak orang yang nggak tahu sih sampai sekarang, saya yakin.
Ini di belakang juga ada foto dari.
Kita nggak bisa mengenal dia.
Tapi memang Colmo ini.
Waktu pas pertama kali ditemukan atau?
Tuh, jadi memang beda banget.
Bentuknya gini.
Dia waktu itu apa namanya, malnutrisi ya.
Ya kurang gizi lah.
Dan dia masih puppy banget, masih kecil.
Jadi it's impossible for him, kalau kita nggak rescue itu pasti dia nggak akan bertahan hidup gitu loh.
Jadi kita rescue dia.
Waktu itu di daerah Jakarta berarti ya?
Iya, kita emang scope-nya Jakarta aja, masih Jakarta aja.
Dari yang Davina sekarang ini apa ya lihat begitu.
Sebetulnya berapa banyak orang-orang ya yang memelihara hewan.
Dan sudah memenuhi atau care terhadap pemenuhan hak hewan peliharaan tadi itu.
Masih banyak sih yang masih belum sadar ya.
Maksudnya bahwa mempunyai binatang peliharaan itu adalah komitmen seumur hidup gitu.
Kita harus memastikan kesejahteraan hidup si hewan itu gitu loh.
Banyak sekali kami temukan karena kami juga, saya dan tim bisa bicara seperti ini karena kami menerima laporan dari masyarakat ya gitu.
Banyak sekali yang menelantarkan hewannya, hewan peliharaannya gitu loh.
Jadi sebenarnya banyak satwa hewan rescuean kami itu justru malah dari yang punya majikan, punya owner gitu loh.
Proses rescue-nya kayak gimana? Langsung diambil atau?
Kami terima apa namanya, laporan.
Lalu kami juga arahkan pelapor sih untuk memberikan data yang akurat ya.
Karena kami tidak bisa bertindak kalau nggak ada bukti gitu kan.
Jadinya kami arahkan pelapor untuk memberikan video dan foto kepada kami.
Lalu kami mencoba rescue kalau misalnya tidak bisa.
Dan kami tidak bisa langsung begitu aja mengambil anjing atau kucingnya dong.
Kami juga harus bicara baik-baik dengan ownernya.

Kadang juga kami harus melibatkan RT, RW, polsek setempat untuk mengambil anjing atau kucingnya gitu.
Jadi Proses kami juga tidak mudah ya untuk menyelamatkan hewan ini. Sampai sejauh itu ya. Gitu.
Oke, rata-rata apa yang membuat apa ya yang bisa kita kategorikan tuh akhirnya pemilik menelantarkan?
Karena kan kita hanya berpikir ya tidak diberi makan, tadi ya malnutrisi, minuman yang cukup.
Banyak sekali contoh-contoh seperti pengandangan yang tidak wajar di luar batas.
Jadi punya anjing atau punya kucing itu dikandangin terus seperti mereka tuh pajangan.
Terus mereka sakit didiemin.
Jadi kan mereka ada hewan-hewan ini kan merasakan ini ya, apa namanya, slow death ya, maksudnya.
Matinya perlahan.
Maksudnya kalau sakit didiemin, mereka kan tersiksa gitu.
Tapi mungkin sebagian orang merasa ah hanya binatang, ngapain dibawa ke dokter.
So mereka bisa merasakan sakit dan mereka punya rasa, mereka punya perasaan gitu kan.
Jadi memang harus dirawat kalau punya hewan peliharaan gitu.
Kalau sakit ya dibawa ke dokter.
Sekarang kan banyak sekali masyarakat yang tinggal di apartemen.
Terus mereka coba melihara hewan ataupun anjing.
Nah, teman-teman saya juga bilang ini salah satu penelantaran juga loh yang jarang diajak jalan-jalan.
Betul gak sih itu?
Iya, jadi kita juga kalau mau memelihara hewan, kita harus tahu kondisi kita dan kemampuan kita dalam merawat mereka ya.
Dan tanya sama diri sendiri, apakah kamu akan merawat dan memastikan kesejahteraan hidup si hewan peliharaan kamu ini seumur hidup?
And then begitu kamu dapat jawabannya iya, itu kamu pasti akan mengusahakan semuanya untuk kehidupan dia gitu loh.
Kalau tadi seperti yang dibilang di apartemen, iya sebenarnya agak salah ya kalau punya binatang peliharaan itu di apartemen.
Kecuali mungkin yang ukurannya kecil.
Dan maksudnya harus juga punya apa ya, harus diajak jalan-jalan, harus diajak keluar.
Karena ya emang begitulah gitu loh, nggak mungkin kan di dalam ruangan terus kan kasihan kan gitu loh.
Alaminya mereka saja tidak di situ begitu.
Oke, banget.
Menarik. Kalau.
Memberikan apa ya, memberikan pengajaran anak-anak untuk bertanggung jawab aja kan dengan cara ini.
Mencoba memilih hewan peliharaan yang tepat.
Tapi juga kita sebagai pemelihara, pemilik juga harus bertanggung jawab.
Penuh soal itu tuh, itu yang kadang-kadang lupa.
Ada anjuran nggak, Davina, untuk para pemirsa di Good Morning ini nih yang tentu saya pikir juga banyak ya yang memelihara hewan peliharaan.
Apa yang paling harus diperhatikan setelah mereka menyaksikan perbincangan kita pagi ini?
Manusia itu pada dasarnya semua harus paham ya bahwa kita itu hidup di bumi ini bersama-sama dengan makhluk hidup lainnya.
Ya kan, jadi ada makhluk hidup lain selain sesama manusia gitu loh, itu binatang.
Dan yang berdekatan dengan kita, kebetulan anjing dan kucing karena memang sudah terdomestikasi.
Jadi kehidupan mereka ini bergantung pada manusia gitu.
Dan kalau mau melihara hewan peliharaan itu, ya itu balik lagi seperti saya bilang tadi.
Harus mempunyai komitmen seumur.
Hidup di mana kita memastikan kesejahteraan hidup mereka sampai akhir hayat mereka gitu loh.
Dan pastinya saya ingin supaya masyarakat, teman-teman di luar sana mempunyai welas asih dan empati ya terhadap hewan ya, terhadap binatang.
Karena ya mencerminkan juga seperti yang tercantum di Pancasila kan, kemanusiaan yang adil dan beradab.
Kita sebagai manusia harus bisa mengayomi, melindungi yang lemah, yang tidak bisa berbicara.
dan sama siapa aja ya terima kasih
Siapa aja.
Misalnya ada pertanyaan dari pemirsa begitu tentang ingin mendapatkan edukasi lah ya, bagaimana memelihara hewan peliharaan yang baik.
Begitu, itu bisa hubunginya ke mana?
Bisa, kami ada di ada website kami, ada juga apa namanya, Instagram.
Kan situ ada nomor yang tertera.
Garda Satwa Indonesia ya.
Saya juga sering sekali kasih apa namanya tips-tips sosialisasi tentang hewan peliharaan di sosial media saya.
Jadi informasinya banyak lah ya, tinggal dihubungin saja.
Mungkin termasuk juga untuk mereka yang mau mengadopsi hewan-hewan kemudian sudah rescue oleh tim ya.
Terima kasih Mbak Davina sudah bergabung bersama kami di Good Morning.
Terima kasih juga Kolmo.
Balik ke kolong mobil nggak nih? Jangan ya.
Ya. Oh, iya.
Semoga ini ya ada yang adopsi bentar lagi.
Mungkin dilihat sama banyak orang ya dan bisa menghubungi juga ke Garda Satwa Indonesia.